Yakin kalau anak kita itu masih hidup, masih sehat, masih gagah, dan pasti kuwe macam saya waktu muda.
Tidak. Raju, Ratna. Aku sudah menyiapkan kamar untuk kalian. Ini makasih, Arta, makasih. Alim sama Karina.
Itu ke mana itu? Saya ingin memberikan kabar yang baik tentang anak saya itu. Oh, mereka baru saja.
Suara teriakan siapa itu?
Sepertinya itu suara seorang gadis, Dang. Tapi tidak tahu sumbernya dari mana.
Perempuan. Jangan-jangan korban pembunuhan. Aduh, Kiki, udah, cukup, cukup, cukup.
Sepertinya suara teriakan itu berasal dari
Aura yang dibicarakan oleh Atuk Tunggal itu.
Adalah aura anak kita, keturunan langit.
Apa alasan Dang Rajo bisa seyakin ini?
Mungkin saya belum cerita sama keluarga saya di Jakarta.
Di Jakarta waktu itu saya terdesak oleh musuh.
Dan saya ingin berubah menjadi harimau.
Tapi nggak bisa.
Kok dipikir-pikir, usia anak kito kini 17 tahun dak?
Dan usia saya kini sudah hampir 40 tahun.
Kau tidak salah juga.
Dan artinya ilmu ini saya nih sudah berpindah kepada anak kita.
Dan kemungkinan besar.
Aura itu adalah.
hai dan kemungkinan besar
Ratna.
Raja mau.
Ke mana? Enggak.
hai dan kemungkinan besar
Saya akan membuktikan.
Aku.
Saya tidak main-main.
Aku. Pakai.
Kabun, Pakiah Maninjo. Ambo.
Alam takambang manjadi, Guru.
Sabab man daripada aku.
Daripado harimau.
Paman daripadaku.
Karoman daripada harimau.
Kau lihat enggak?
Caliak tak? Hah?
Saya sudah tidak bisa berubah menjadi harimau lagi.
Sudah Bapak pindah?
Macam Datu Abu itu.
Anak kita masih hidup, Ratna.
Anak kito sudah mewarisi ilmu ini.
Dari keluarga Langit.
Kalau memang ini faktanya.
Harapan kita untuk bertemu dengan anak kita.
Terbuka lebar dong, Rajo.
Dan kalau memang teori itu benar.
Artinya anak kita memang masih hidup.
Kalau memang dia adalah keturunan Inye.
Punya darah Inye.
Keturunan langit itu artinya.
Mudah untuk para datu.
Mendeteksi keberadaan anak kita.
Kau jangan bersedih lagi.
Kau harus yakin kalau anak kita itu masih hidup.
Masih sehat, masih gagah.
Dan pasti kue.
Macam saya waktu mudo.
RT, makasih.
Ke mana itu? Saya ingin memberikan kabar.
Yang baik tentang.
Saya, Dok. Oh, mereka baru
Saja pergi.
di rumah lieu
Dan sekarang masuk, aku sudah menyiapkan makanan untuk kalian.
Makasih ya.
Saya merepotkan kau lagi.
Tak apa-apa itu, saudara. Baik.
Saya ingin makan yang banyak.
Agar saya bisa bertemu dengan langit. Nggak kalah saya.
Semuanya sudah siap.
Ketika aku mendapatkan darah Inyek Sekar Kemuning.
Formula ini akan siap segala sesuatunya.
Permisi Pak Kasbul.
Ini saya Sakti.
Mau apa dia tiba-tiba ke sini?
Jangan sampai dia tahu kalau aku memiliki ini semua.
Mana ya Pak Kasbul?
Permisi, Pak Kasbul.
Saya mau minta izin ke Desa Tiga Panggung.
Saya masuk ya, Pak Kasbul.
Lakukan?
Saya ini Sakti.
Aneh. Penelitian apa yang dilakukan Pak Kasbul di
Siko.
Apa Pak Kasbul sedang melakukan sebuah penelitian?
Alat-alat ini mau saya gunakan untuk melakukan penelitian.
Unsur tanah hara yang ada di wilayah sini di Kayu Lima.
Tapi Pak Kasbul masih melakukan penelitian soal manusia harimau?
Soalnya saya lihat buku-buku iko.
Kalau nggak salah buku-buku.
Benda-benda dan kitab kuno ini cuma koleksi pribadi saya.
Tapi buku-buku itulah yang banyak membantu saya untuk menyelesaikan skripsi saya tentang manusia harimau dulu.
Kalau kamu ingin tahu lebih banyak soal materi skrip saya tentang manusia harimau 10 tahun yang lalu.
Bagaimana kalau kita ngobrolnya di luar?
Iyo, ndak, Pak Kasbul.
iya pak kasbul
Ayo.
Lebih enak di luar.
Karena di luar itu lebih nyaman, lebih rileks kita sambil ya berbincang-bincang.
Iya, makasih, Bu.
Iya, Pak Kasbul.
Kalau kamu itu penasaran dengan semua hal yang berbau.
Aku.
Manusia harimau dan para inyek.
Iyo, Pak Kasbul.
Memang apa saja yang Pak Kasbul tahu soal Inyek dan manusia harimau?
Berdasarkan penelitian saat saya menyelesaikan skripsi saya 10 tahun yang lalu tentang manusia harimau.
Saya itu banyak menemukan fakta-fakta yang menarik dan faktual tentang Inya.
Fakta-fakta macam apa, Pak Kasbul?
Menurut saya, ilmu inye atau ilmu manusia harimau itu ibarat baju bagi sang datuk.
Kau paham, Sakti?
Ilmu ini itu ibarat baju yang bisa dipakai oleh sang datuk.
Sampai dia memiliki cucu.
Ketika Sang Datuk sudah memiliki cucu,
Barulah baju itu bisa diwariskan ke anaknya.
Tapi saat Inyek itu diwariskan.
Apo Sang Datu akan meninggal, Pak Kasbul?
Itu persepsi yang benar.
Tapi bisa juga salah, Sakti.

yang pertama ketika pem